Warga di Jombang, Jawa Timur, Senin pagi berdesakan mengantre pengajuan bantuan Presiden di kantor Dinas Koperasi.
Antrean warga bahkan mencapai panjang hampir 1 km.
Para pengusaha mikro kecil dan menengah tersebut rela antre berdesakan sejak subuh demi mendapatkan banpres sebesar 2,4 juta rupiah.
Untuk kesekian kalinya, ribuan warga di Jombang, Jawa Timur berdesakan mengantre pengajuan banpres di kantor Dinas Koperasi di Jalan Gusdur.
Bahkan ada warga yang mengantre sejak pukul 4 pagi.
Meski sudah menyerahkan berkas, warga diminta untuk mengisi persyaratan via daring.
Namun bagi warga yang tidak bisa mengoperasikan internet bisa langsung menyerahkan berkasnya.
Pihak Dinas Koperasi mengaku berkas yang sudah diterima hingga Sabtu kemarin mencapai 12.000 pendaftar online.
Warga diharap mendaftar online terlebih dahulu sebelum menyerahkan berkasnya.
Banyak kan orang-orang ini kan nggak bisa online, Mas. Gitu loh. Jadi kesulitan ya dalam orang ini ya. Kesulitannya di situ. Padahal berkas dari desa itu sudah komplit sebetulnya. Sudah sampai. Komplit, nomor HP-nya harus tercantum, alamatnya juga gitu. Bapak.
Moga-moga aja orang-orang yang memang susah itu bisa.
Kalau berkas kami belum bisa menghitung, cuman kalau jumlah yang daftar online melalui Bitly itu sampai dengan maghrib kemarin.
Jam 6 sudah masuk 12.000 pendaftar.
Jadi hari ini kami cuma menerima.
Yang sudah daftar online.
Jadi yang belum daftar online kami harap untuk daftar online dulu.
Supaya nanti tidak ada banyak berjubel di sini.